Yang tidak menguntungkan kita. Sekarang lebih baik kamu mandi. Aneh, jadi ngurusin yang enggak-enggak. Mandi. Siapa? Halo. Ah, Tante, si Boy cuekin aku. Dia maunya main sama anak kampung sama si Maya, Tante. Ah. Iya sayang, pasti nanti Tante tegur. Emang Mai itu tinggal di mana? Anak kampung, Tante.
Tegur dia ya. Iya Tante, Tante harus tegur. Makasih ya Tante. Kenapa? Gak suka ya? Aneh? Asin. Dah, ini dikerjain ya. Kakak kasih waktu 10 menit, oke?
Kakak tinggal dulu ya, nanti kakak periksa. Ternyata kesederhanaan lebih membawa kebahagiaan dibanding hidup.

Tahu kamu tidak boleh lagi berteman dengan orang kampung itu. Boy, kalau
Kamu masih nggak mau denger juga, kamu tinggal pilih. Orang kampung itu keluar dari
Teman kenapa emangnya? Emang nggak boleh? Dia bukan orang yang menguntungkan. Maksud Mama? Hei, kamu harus bisa bedain dong mana teman yang
Menguntungkan, mana yang tidak menguntungkan. Kenapa Mama mau kamu dekat dengan
Ruri. Karena Ruri orang terpandang, orang intelek, cantik, orang tuanya kaya raya, perusahaannya banyak. Hah? Jadi kalau kamu sampai menikah
Sama dia, kita bisa kerjasama bisnis bersama. Siapa tahu aja salah satu perusahaannya.
Jadi milik kita. Mama selalu kayak gitu ya. Mengaitkan semuanya sama bisnis. Boy nggak.
Suka, Ma. Boy mau nentuin jalan hidup Boy sendiri. Gak bisa. Mama yang nentuin. Karena kamu adalah anak laki-laki Mama satu-satunya. Jadi Mama harus didik kamu, ajarin kamu gimana.

Sekarang gue mau ke sana.
Aduh, kenapa kita nggak ke kafe?
Nggak ke mall gitu kan.
Ini kan perkampungan, banyak nyamuk lagi.
Udah deh, kaki gue nih pegel-pegel tau.
Udah gitu tangan gue gatel-gatel juga nih.
Bentol-bentol, balik aja yuk.
Belum balik. Balik-balik tuh.
Jalannya ke sana. Balik.
Sampai jumpa.